Untuk mengetahui dinamika terkini jelang pendaftaran pasangan calon di Pilkada Jawa Barat, kami sudah terhubung dengan Muhammad Asri Rahma, Kepala Biro Transmedia Jawa Barat.
Selamat malam Asri, apa yang bisa Anda analisa terkait dengan dinamika terkini nih setelah pasangan Sudrajat dan Saiku sudah dideklarasikan, kemudian muncul suara-suara sumbang lagi.
Dan juga ada pasangan Deddy Miswar dan Deddy Mulyadi, pasangan 2D ini yang juga sudah dideklarasikan, namun belum pasti siapa gubernurnya dan siapa yang akan menjadi wakil gubernurnya.
Apa dinamika terkini Asri dari perspektif Anda?
Ya, baik Budi, selamat malam.
Sampai saat ini memang update terbaru menjelang Pilkada Jawa Barat adalah sudah terciptanya tiga calon.
Dua di antaranya sudah berpasangan, namun masih ada satu calon yakni Ridwan Kamil yang wakilnya belum ada.
Yang pertama tadi seperti Budi telah sampaikan bahwa koalisi reuni yang mengusung pasangan Sudrajat dan juga Ahmad Syaikhu memang sudah bisa dinyatakan pasti mereka akan maju.
Dan koalisi ini sudah solid begitu, Budi.
Nah, kemudian koalisi terbaru yang terjadi hanya beberapa jam setelah Demokrat.
Dan Deddy Mizwar ditinggal oleh partai yang bergabung dengan Gerindra yakni PKS dan PAN.
Itu sudah mendeklarasikan memang mereka akan berkoalisi yang disebut sebagai koalisi sejajar antara Partai Demokrat dan Partai Golkar.
Nah, memang sampai saat ini bahkan di saat kami menanyakan ke Dedi Mulyadi pun sebagai kandidat dan juga sebagai Ketua DPD Jawa Barat Golkar.
Serta kepada Irfan juga yang merupakan Ketua DPD dari Partai Demokrat.
Belum bisa ditentukan siapa yang akan menjadi cagupnya dan siapa cagupnya antara Deddy Mizwar atau Deddy Mulyadi.
Namun Deddy Mulyadi sendiri menegaskan bahwa dia siap sebagai kader mau diputuskan sebagai calon gubernur kah atau calon wakil gubernur, Budi.
Nah, kemudian di partai yang satu lagi, sorry maksud saya pengusung calon yang satu lagi yaitu Ridwan Kamil.
Saat ini memang telah disepakati atau diputuskan bahwa siapa yang akan mendampingi Ridwan Kamil ini diputuskan oleh DPP.
Di mana ketua masing-masing partai yang mengusung Ridwan Kamil akan memutuskan.
Informasinya akan diumumkan tanggal 2 Januari mendatang atau paling lambat 4 Januari, Budi.
Nah, yang menarik di sini beberapa hari yang lalu mungkin Budi juga sudah ketahui bahwa Charly Van Houten yang merupakan salah satu dari musisi.
Di Jawa Barat yang kita kenal sebagai vokalis Setia ini mengajukan diri menjadi calon wakil alternatif kepada PKB.
Jika Charlie mengajukan diri ke PKB, ini bisa dinyatakan bahwa ini memang mengarah kepada Ridwan Kamil tentunya.
Karena PKB adalah salah satu partai pengusung Ridwan Kamil.
Dan seperti juga sudah diketahui bersama bahwa sampai saat ini antara PKB dan P3 khususnya sepertinya memang belum ada kesepakatan pasti.
Karena jika P3 yang dipilih oleh Ridwan Kamil, mungkin PKB akan pergi.
Namun ada usulan yang menarik adalah lebih baik tidak mengusung kader dari partai pengusung untuk Wakil Ridwan Kamil.
Seperti itu, Budi.
Lalu apa sih sebenarnya pertimbangan Ridwan Kamil sendiri hingga saat ini menunda-nunda terus gitu calon wakil gubernurnya gitu, Asri?
Sebenarnya ini berbicara koalisi.
Jadi bukan hanya dari faktor Ridwan Kamilnya sendiri, Budi.
Seperti yang tadi sudah saya singgung bahwa
Ada dinamika yang lebih mendasar daripada sekedar Ridwan Kamil harus menentukan sesegera mungkin.
Yaitu tadi semacam belum adanya kesepakatan dari partai koalisi.
Nasdem memang tidak begitu banyak bersuara terkait hal ini.
Karena memang kita ketahui Nasdem sudah mencalonkan Ridwan Kamilnya.
Nah, di P3 dan PKB-nya ini, Budi, yang memang terjadi bisa dikatakan kurang komunikasi mungkin.
Atau semacam diskusi dalam sebuah koalisi.
Untuk menentukan siapa calonnya.
Dan makanya beberapa hari yang lalu Ridwan Kamil sempat dikonfirmasi.
Dia menyatakan agar ini lebih tenang dan ini lebih baik hasilnya seperti apa.
Dia menyerahkan kepada para pimpinan partai koalisi.
Dan saya tambahkan juga Budi, beberapa hari yang lalu Hanura juga sudah menyatakan akan bergabung pada koalisi yang mendukung Ridwan Kamil.
Nah, satu hal lagi yang menarik juga datang dari koalisi sejajar yang dimotori oleh Partai Golkar dan Partai Demokrat, Budi.
Di mana Deddy Mulyadi menyatakan dia juga membuka diri untuk mengajak PKB yang saat ini telah mendukung Ridwan Kamil.
Bisa saja bergabung dengan koalisi yang sudah diciptakan antara Golkar dan Demokrat.
Dan Ketua DPW Jawa Barat PKB juga menyatakan bisa saja dia sedang mempertimbangkan apakah tetap akan berada di jalur mendukung Ridwan Kamil.
Atau justru malah keluar dari koalisi tersebut dan mendukung pasangan antara Deddy Mulyadi dan Deddy Mizwar.
Namun memang sampai saat ini semuanya masih cair.
Kita masih menunggu seperti apa kondisi terbarunya nanti.
Apalagi PDIP juga, Budi, sampai saat ini itu belum menentukan siapa yang akan diusung.
Jadi sampai saat ini bisa jadi jika PDIP maju sendiri karena memang dengan kursi 20 yang dimiliki PDIP bisa mengajukan calon sendiri.
Namun tentunya agak berat Budi jika PDIP akan bertarung sendiri karena pengalaman-pengalaman sebelumnya PDIP selalu gagal.
Nah, menariknya akan terbuka peluang jika misalkan PKB bergabung dengan Demokrat.
Dan Golkar, bisa jadi PDIP akan merapat justru ke koalisi yang mendukung Ridwan Kamil.
Jadi memang saya melihat ini masih ada wait and see dari Ridwan Kamil maupun dari partai-partai pengusungnya, Budi.
Makanya sampai saat ini mereka belum menentukan siapa calon Ridwan Kamil. Budi.
Ini salah satu alasan yang membuat Golkar sebenarnya menceraikan Ridwan Kamil karena memang Ridwan Kamil kayaknya tidak punya niat baik sebenarnya untuk memilih atau menunjuk Daniel Mutakin yang disorongkan Partai Golkar.
Menjadi calon wakil gubernurnya sesegera mungkin gitu sampai batas waktu yang ditentukan.
Apakah tendensi tendensi seperti ini juga terlihat di P3 ataupun PKB ataupun Partai Nasdem jika memang calon yang mereka usung misalnya Maman Imanul Haq ataupun UU Ruzhanul Ulum misalnya itu tidak dipilih oleh Ridwan Kamil?
Seberapa besar posibilitas perceraian terjadi di koalisi Ridwan Kamil ini?
Ya, Budi, seperti yang tadi sudah saya sampaikan, memang saya melihat semacam ada komunikasi yang tidak terjalin dengan baik antara tiga partai pengusung Ridwan Kamil ini.
Ini juga bisa dilihat jika kita berada di kota Bandung dan sekitarnya, itu banyak baliho-baliho yang memasangkan Ridwan Kamil dengan beda-beda orang, Budi.
Kali waktu saya melihat ada poster yang menggambarkan Ridwan Kamil bersama dengan kader P3 UU Ruzhanul Ulum.
Bupati dari Tasikmalaya.
Namun di sisi yang lain, hanya beda berapa meter dari jalan tersebut, ada yang muncul pasangannya berbeda lagi antara Ridwan Kamil dengan kader dari PKB.
Nah, ini sendiri sudah menurut saya memperlihatkan adanya kurang komunikasinya, Budi.
Sementara seakan-akan juga semuanya jalan sendiri-sendiri.
Beberapa hari yang lalu di Tasikmalaya juga UU menyampaikan bahwa dia masih sangat berharap Ridwan Kamil mengusungnya.
Dan sepekan yang lalu.
Ketua DPW P3 Jawa Barat itu menyampaikan bahwa mereka memberikan deadline kepada Ridwan Kamil untuk segera memutuskan siapa wakilnya.
Karena dalam waktu dekat, jika tidak memutuskan, P3 bisa jadi akan keluar dari koalisi tersebut.
Dan P3 juga mengharapkan agar yang diusung adalah kader dari P3.
Sementara di sisi lain PKB pun seperti itu.
PKB tidak setuju jika yang diusung adalah kader dari P3.
Dan PKB juga berharap.
Saya mencatat ada dua kadernya, yaitu Saiful Huda dan juga Maman Imanul Haq.
Yang mereka keluarkan namanya untuk menjadi kandidat wakil dari Ridwan Kamil.
Nah, hal ini memang tentu menjadi dalam tanda petik beban bagi Ridwan Kamil dalam menentukan sikap.
Karena bisa jadi jika dia salah memilih, dia akan kehilangan salah satu partai.
Dan ini bertanda dia akan kekurangan kursi, Budi.
Sehingga dia tidak dapat maju justru setelah memilih wakil.
Makanya memang dia sangat hati-hati.
Dan akhirnya dia menyerahkan lebih baik calon wakilnya dipilih oleh DPP dari partai yang mengusung dia.
Dan arahan juga atau usulan dari Saiful Huda, Ketua DPW PKB Jawa Barat.
Beliau menyatakan bahwa memang akan lebih baik untuk menetralisir semua ini.
Calon wakil untuk Ridwan Kamil diambil dari luar partai pengusung atau non-kader.
Dan memang ini bisa jadi dilakukan.
Dan seperti tadi saya sampaikan,
Ada nama Charly Van Houten yang muncul di sana.
Dan bisa jadi juga PDIP datang membawa nama untuk wakil Ridwan Kamil.
Ini masih sangat mungkin terjadi, Budi.
Terima kasih Asri Rama.
Kita akan terus melihat bagaimana perkembangan dinamikanya.
Jadi memang siapa yang akan mendampingi Ridwan Kamil ini secara jelas kemungkinan besar akan ditentukan oleh Jakarta ya.
Bukan di Bandung, Jawa Barat.
Kita akan nantikan bagaimana perkembangannya.
Terima kasih sekali lagi Asri Rama, Ketua atau Kepala Biro Transmedia.